Warga Bukit Duri, Tebet, Jakarta Selatan harus bersiap menghadapi pelaksanaan penggusuran dan Idul Adha tahun ini adalah yang terakhir bagi warga yang rumahnya terkena dampak normalisasi Kali Ciliwung.
Perayaan Idul Adha tahun ini terasa lain bagi warga Bukit Duri, Jakarta Selatan.
Mereka harus mengisi hari raya kurban dengan menanti waktu penggusuran tiba.
Di RT 6 RW 12 Kelurahan Bukit Duri, tak banyak persiapan yang dilakukan warga.
Warga di kawasan ini berkeras tetap tinggal di rumah yang telah ditinggali puluhan tahun itu.
Harus ada kesepakatan, jangan asal pada ngomong aja, kita tinjaulah ke lapangan dulu.
Masyarakat tuh maunya bagaimana, jangan asal pemerintah itu dia asal ngomong aja tapi tidak memikirkan untuk ke masyarakat.
Namun, sejumlah warga tampak melakukan persiapan.
Ada pula warga yang membongkar rumahnya sendiri.
Walau terpaksa, Asmini, warga yang membongkar rumahnya menyebut masih dapat memanfaatkan bongkaran rumahnya untuk mendapat tambahan biaya hidup.
Karena kan nggak dapat penggantian, jadi ya lumayan lah buat ongkos, soalnya kan pindah sama sekali nggak megang uang ya.
Buat nambah-nambahan ongkos anak sekolah gitu ya. Cucu-cucu saya yang masih sekolah. Jadi di ini aja dibongkar aja, diborongin tuh ada kayu-kayu.
Lumayan kan ya papannya, seng, triplek.
Meski menanti waktu penggusuran, warga Bukit Duri merayakan Idul Adha ini dengan sukacita.
Para warga ini nantinya akan direlokasi ke rumah susun yang disediakan pemerintah Provinsi DKI Jakarta di kawasan Rawabebek, Jakarta Timur.